Menjelang sidang vonis terdakwa RAL,
Kuasa hukum terdakwa mengamuk di ruang sidang.
Setelah pihak pengadilan hendak memasang poster kartun anak-anak.
Kuasa hukum RAL Alvan Sari mengamuk saat Pengadilan Negeri Tangerang.
Hendak memasang sejumlah poster kartun anak di dalam ruang sidang.
Kuasa hukum mempertanyakan alasan pemasangan poster tersebut.
Yang baru dilakukan setelah sidang dinyatakan terbuka untuk umum.
Sahat menghadiri sidang.
Ayah RAL meminta majelis hakim membebaskan putranya karena tidak bersalah.